Pemerintah Indonesia mendapatkan hibah dagang dari Uni Eropa sebesar 10 juta euro atau setara 168,8 miliar rupiah.
Hibah dagang ini diberikan untuk memperkuat nilai perdagangan antara Indonesia dan negara-negara Uni Eropa.
Hibah yang diberikan akan digunakan untuk meningkatkan daya saing produk Indonesia di empat sektor.
Yakni kosmetik, perikanan, agrikultur, dan produk berbasis kayu.
Program ini merupakan bagian dari proyek Uni Eropa di Asia Tenggara bernama Enhanced Asian Regional Integration Support from the EU atau ARISE Plus.
Dengan total hibah mencapai 41 juta euro atau 692 miliar rupiah.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, pemanfaatan dana hibah ini akan difasilitasi Kementerian Keuangan.
Dan disalurkan melalui program yang disusun Bappenas bersama Kementerian Perdagangan dan Kemenkumham.
Dan bantuan ini berjangka waktu 5 tahun.
Hingga tahun 2000.